Polisi menetapkan tersangka baru dalam kasus taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta yang tewas setelah dianiaya seniornya.
Sebanyak 3 orang ditetapkan sebagai tersangka baru.
Polres Jakarta Utara kembali menetapkan tiga mahasiswa STIP sebagai tersangka kasus penganiayaan yang berujung kematian.
Sebelumnya, ketiga mahasiswa tingkat 2 ini merupakan saksi dalam pemeriksaan awal yang kemudian berkembang menjadi tersangka.
Ketiganya diduga turut serta dalam proses penganiayaan, meski tidak ikut melakukan kekerasan kepada korban.
Dengan demikian, total ada 4 orang yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Penyidik masih terus melakukan pendalaman, baik terhadap tersangka maupun bukti-bukti yang terkumpul.
Ada tiga pelaku lainnya yang terlibat dalam peristiwa kekerasan eksesif tersebut.
Jadi total saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan ada 45.
Taruna tingkat 1 dan tingkat 2 serta tingkat 4 sebanyak 36 orang.
Pengasuh STIP, kemudian dokter klinik STIP, dokter Rumah Sakit Tarumajaya.
Ahli pidana, dan ahli bahasa.
Sebelumnya, pada Jumat lalu, korban Taruna STIP bernama Putu Satria Anantarustika.
Dianiaya seniornya di toilet sekolah hingga tak sadarkan diri.
Korban sempat dibawa rekannya untuk mendapatkan perawatan medis di klinik sekolah.
Namun, setelah diperiksa, ternyata korban sudah tidak bernyawa.